Lion Air Group, yakni Lion Air, Wings Air, dan Batik Air menunda layanan penerbangan dengan izin khusus untuk rute domestik.
Sebelumnya Lion Air Group berencana menjadwalkan membuka rute domestik izin khusus pada Minggu 3 Mei 2020.
Suasana Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten tampak sepi.
Terlihat sejumlah calon penumpang maskapai Lion Air duduk di pintu keberangkatan Terminal 1A domestik lantaran gagal berangkat.
Para penumpang ini terdampak penundaan layanan penerbangan dengan izin khusus atau exemption flight oleh pihak dari Lion Air Group yang rencananya akan dibuka pada Minggu 3 Mei.
Para calon penumpang maskapai Singa Merah yang terlanjur membeli tiket ini mengaku kecewa atas penundaan penerbangan yang terkesan mendadak.
Hingga kini mereka masih menunggu kepastian kapan layanan penerbangan izin khusus ini akan dibuka kembali.
Cuman ada pemberitahuan kalau hari ini tidak ada penerbangan.
Kalau ada penundaan sampai belum tahu kapan.
Mau jadi nunggu infonya dulu sampai kapan.
Katanya sampai tanggal 5.
Tapi masih belum pasti.